Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Jelang laga final AFF U16 2018 antara Indonesia melawan Thailand pada Sabtu malam nanti,
Puluhan ribu supporter timnas pada Sabtu pagi telah memadati Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur untuk mengantri tiket.
Sejumlah supporter terlibat aksi saling dorong, bahkan pingsan karena kelelahan dan terjepit supporter lainnya.
Jelang laga final AFF U16 2018 antara Indonesia melawan Thailand Sabtu malam.
Puluhan ribu supporter timnas telah memadati Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur untuk mengantre tiket.
Antrean yang membludak membuat aksi dorong puluhan ribu supporter ini pun terjadi sesaat setelah loket tiket dibuka oleh panitia pada Sabtu pukul 7 pagi.
Akibatnya, tak sedikit supporter yang telah menunggu sejak.
Jumat malam pingsan karena kelelahan dan terjepit supporter lainnya.
Selain itu, hampir terjadi kericuhan dikarenakan oknum yang diduga calo menyerobot antrean tiket.
12. Jam 12. Malam tadi. Di sini? Iya. Jam 12.
sejak jam sembilan malam
Ibu.
jam sembilan malam

Ini sejak kapan?
Sudah jam.
Habis, habis mah gede.
Habis maghrib sudah full. Jam 9 malam. 9 malam? Ya. Jam 9 malam ini tanpa sudah berkumpul.
Pada laga final Piala AFF U16 antara Indonesia melawan Thailand ini.
Panitia penyelenggara menyediakan kurang lebih 25 ribu tiket untuk supporter Indonesia.
Indonesia berhasil masuk ke babak final AFF U16 2018 setelah mengalahkan Malaysia 1.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Untuk mengetahui situasi terkini, sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Rima, selamat siang.
Rima, bagaimanakah situasi penjagaan dan pengamanan?
Ini jelang pertandingan yang akan dilaksanakan.
Pada pukul 7 malam nanti?
Ya, Fani, selamat siang.
Pastinya penjagaan dan pengamanan menjadi salah satu yang sangat penting dan perlu diperhatikan sekali.
Mengingat pertandingan pada hari ini tidak hanya skala nasional tapi justru internasional.
Piala AFF mengantarkan putra-putra Indonesia U16 pastinya sampai kepada babak final.
Perjuangan pasti belum berakhir, Fani, karena pada malam hari nanti mereka harus berjuang untuk mengalahkan Malaysia.
Untuk memenangkan Piala AFF ini.
Dan penjagaan ada sekitar 1.500 personil.
Sudah dikerahkan pastinya tuan rumah Delta Sidoarjo ini tepatnya yakni Polsek Kota Sidoarjo.
Menjadi salah satu tuan rumah yang memiliki pekerjaan rumah besar.
Supaya nanti untuk bisa mengamankan keamanan dan jalannya pertandingan ini benar-benar di bawah.
Kendali keamanan. Kita tahu sendiri bahwa antrian tiket saja begitu ricuhnya.
Kemudian berbagai isu juga sudah muncul, masyarakat gampang sekali untuk dipicu berbagai isu.
Di mana ada penjualan tiket ulang dan segala macam.
Mereka berbondong-bondong datang, masih sampai saat ini juga masih banyak sekali yang datang.
Bersama saya sudah ada Kapolsek Sidoarjo Kota, yakni Kompol.
Rasul ya. Kompol, tadi saya melihat sempat di belakang saya ini ada lagi antrian yang mereka lari-lari.
Itu sebenarnya apa yang terjadi?
Betul Mbak, ini mereka antusias sekali, karena antusias akhirnya ini banyak isu-isu yang nggak benar.
Tapi tadi kita sudah redam, Mbak tahu sendiri, langsung saya berikan himbauan bahwa tiket tidak ada lagi penjualan lagi.
Semua tiket sudah terjual habis, baik ekonomi, baik utama.
Maupun VIP. Semua sudah habis terjual.
Jadi tidak ada lagi tiket dibuka kembali, itu hanya isu-isu saja, Pak.
Ini kan skala internasional ini Kompol, dan untuk standar keamanan sendiri seperti apa ini? Ya.
Kita bagi menjadi tiga ring.
Ring yang pertama itu nanti di luar sekali, ring 3 ya, itu di luar.
Itu nanti dibantu dengan rekan-rekan dari lalu lintas Polresta dan gabungan untuk lihat situasinya nanti bagaimana.
Perlu direkayasa, ditutup.
Nanti tergantung kawan-kawan dari lalu lintas.
Kalau memang itu perlu ditutup, kita tutup.
Baik ke arah utara maupun ke arah selatan.
Ring yang kedua itu berada di seputaran GOR.
Itu nanti menyisir, untuk menyisir, termasuk nanti kawan-kawan yang mau menonton di 3 titik layar lebar itu.
Kita berikan keamanan supaya nyaman mereka, supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan.
Ring yang pertama, ring 1, itu nanti ada di dalam gor.
Seluruh tribun, sektor maupun di sekeliling shuttle ban kita siapkan juga.
Nanti dibantu dari pengamanan rekan-rekan Brimob dan Sabara Polda Jatim.
Jika ada pelanggaran barangkali nanti ya, kita berharap situasi tidak akan memburuk.
Barangkali Indonesia tidak berhasil memenangkan kejuaraan ini.
Apa langkah keamanan selanjutnya?
Jelas kalau ada pelanggaran nanti bentuknya apa pun pasti kita amankan dulu, Mbak.
Kita amankan dulu, kita lidik apa pelanggarannya, sejauh mana.
Kita pilah-pilah dulu.
Kalau memang itu nanti ada unsur pidananya, ya kita tindak lanjuti dengan penyidikan khusus.
Terima kasih dan semoga perjalanannya lancar dan ini nanti tugasnya selesai.
Dan diakhiri dengan kemenangan timnas U16 pastinya di Indonesia.
Dan tidak hanya dari Surabaya ataupun Sidoarjo saja memang penonton yang hadir di sini.
Atau supporter-supporter yang mendukung timnas nasional.
Tapi juga dari luar daerah Surabaya dan Sidoarjo, baik itu dari Mojokerto, Jombang, bahkan ada yang dari Probolinggo.
Trenggalek, wilayah-wilayah jauh, dan dari Lombok juga ada yang sampai ke sini.
Dari Bali juga memberikan dukungan dari seluruh lapisan masyarakat datang ke sini, Fani.
Ini luar biasa sekali.
Delta Sidoarjo menjadi tuan rumah dilaksanakannya Piala AFF.
Dan harapan semua orang pastinya mereka akan menggalang kemenangan sebagai juara AFF pada tahun ini.
Karena setelah mereka menang ini mereka nantinya juga akan dikirim untuk menuju ke Piala Asia.
Pastinya pada September 2018 nanti.
Sebelumnya mereka sudah mengalahkan lawan-lawan terkuat mereka.
Yakni Myanmar, kemudian juga Thailand, serta Vietnam.
Luar biasa sekali perjuangan dari U16 ini untuk bisa sampai ke babak final ini melawan Malaysia akhirnya, Fani.
Baik, Eka Rima, animo yang luar biasa ya di sana saat ini.
Tapi kita berharap agar pertandingan yang akan berlangsung nanti malam berjalan kondusif, aman, dan tentram.
Terima kasih Eka Rima atas laporannya langsung dari Sidoarjo, Jawa Timur.